Final kompetisi bola basket 4 lawan 4 yang pertama di Indonesia digelar di Kota Bandung, Jawa Barat, Sabtu siang.
Tim yang lolos dari seri sebelumnya yang digelar di lima kota di Jawa Barat bertarung untuk memperebutkan gelar juara.
Walau masih tergolong baru, permainan modifikasi basket setengah lapangan ini pun menjadi ajang mencari atlet basket nasional.
Seri kelima atau babak final kompetisi basketball 4 on 4 digelar di Monumen Perjuangan Jawa Barat, Kota Bandung.
Inilah seri terakhir dari sebelumnya yang digelar di lima kota, yakni Bandung, Cirebon, Tasikmalaya, Bogor, dan Subang.
Tim yang lolos bertarung untuk memperebutkan gelar juara.
Namun ada yang berbeda, 4 on 4 ini baru pertama kali diadakan di Indonesia.
Walau tergolong baru, antusiasme peserta untuk mengikutinya luar biasa.
Luas lapangan 4 on 4 hanya setengah luas lapangan basket konvensional serta menggunakan satu ring dan lapangan pun dikelilingi ram kawat menyerupai kandang atau cage.
Selain itu, yang digunakan bola berukuran 7 dan pesertanya hanya pria. Kebetulan kita memang baru mulai di bulan Maret.
Animonya luar biasa, hampir di beberapa kota itu kuota terpenuhi, dan kalau diukur dari sosial media dan web yang kita upload, itu banyak request dari Sumatera, Sulawesi, Kalimantan, dan sampai Pulau Bali.
Bagi para pemain, basketball 4 on 4 ini sangat berbeda dengan basketball konvensional.
Tempo waktunya hanya 14 detik, bukan 24 detik.
Serta luas lapangan dan waktu bermain hanya 5 menit.
Kalau menurut gue ya ini lebih sedikit keras sih. Lebih sedikit keras. Gitu. Ya.
Karena kita banyak lapang kecil nih, main 4 lawan 4.
Terus body contact banyak, pasti lebih apa ya, foulnya agak lebih sedikit susah. Harapannya.
Kalau ini kan udah mulai jalan nih dari Jateng, dari Jabar.
Terus ya seandainya kalau berangan-angan sih kayak ada nasionalnya.
Jadi kalau misalkan kayak kemarin Jateng juara, nanti perwakilan Jateng ketemu sama yang Jabar, ada yang Jakarta gitu, lebih seru.
empat on empat ini sudah ada sejak dua ribu empat belas
Tetapi kompetisi di Indonesia baru digelar tahun ini.
Pihak penyelenggara pun sengaja memilih olahraga basket untuk memajukannya sekaligus menjadi wadah bagi pemain berbakat.
Jadi sebenarnya kan kita tahu nih banyak banget nih pemain-pemain basket yang rindu buat main basket nih.
Indonesia, Bandung dan sebagainya ini tuh kurang mempersiapkan wadah-wadah basket.
Nah, kita di sini mau kasih wadah dengan tema Playmaker.
Untuk mereka tuh bisa nostalgia dan main basket lagi dan having fun sama temen-temennya.
Tujuan utama ya kembali lagi sebenarnya sih memberikan wadah ya.
Nah, harapan kita basket itu bisa jadi salah satu sports number one lagi di Indonesia.
Kompetisi di Bandung merupakan final dari seri yang digelar di lima kota dengan tiga regional Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Diharapkan dengan permainan basket 4 on 4.
Pihak penyelenggara akan menggelar kompetisi di sejumlah kota di Sumatera, Kalimantan, dan Sulawesi.
Sebagai ajang mencari bakat untuk memajukan olahraga basket di Indonesia.
Tony Oktora, Bandung.